Masih di Sapa Indonesia Malam, dianggap tak tertib saat operasi pasar yang digelar Pemkot Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Beberapa warga diteriaki pencuri.
Kepala dinas membantah menteriaki pencuri, namun meminta warga untuk tertib mengantre.
Sejumlah warga tak terima diteriaki pencuri lantaran sudah membayar ke panitia untuk mendapat beras SPHP seberat 5 kg.
Sementara Kadis Perindag Bau-Bau mengaku terjadi salah paham antara petugas dengan warga saat meminta warga tertib.
Sebelumnya Pemkot Bau-Bau menggelar operasi pasar murah dengan membawa 4 ton beras dan membatasi masing-masing warga.
Mendapatkan beras Bulog SPHP 5 kg.
Mencuri, hanya kebetulan ada yang ambil karena kita tidak perhatikan pengambilannya itu.
Sehingga mereka nyelonong begitu saja. Kita tidak perhatikan, jangan sampai.
Beras ini kan berasnya bukan beras kita, ini berasnya Bulog.
Tapi Bapak sempat teriak pencuri tadi? Iya.
Jangan sampai karena kan mereka ambil kita tidak pastikan, mereka nyolong-nyolong begitu saja.